Karena bus yang sedianya menjemput para atlet terlambat ke bandara karena adanya kunjungan kerja Wakil Presiden RI ke Kota Ambon.
Selain itu, bus sedang dalam perjalanan menuju bandara saat Chelsea tengah melakukan siaran langsung.
Memang pada saat kita lihat video yang viral itu,
Dan sempat live di Facebook itu.
Memang pada saat mereka datang itu bus penjemputan itu belum sampai di tempat.
Nah, jadi bilang tidak dijemput juga tidak betul.
Seluruh atlet yang baru tiba dari Papua telah diantar untuk menjalani karantina di Asrama Haji.
Berdasarkan surat edaran dari pemerintah pusat.